Penanganan kasus tewasnya Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Memasuki babak baru.
Salah satu orang ditetapkan sebagai tersangka.
Pihak Polri juga umumkan 25 orang personilnya.
Ikut diperiksa secara etik karena dugaan menghambat pengusutan perkara.
4 Agustus lalu, Irjen Pol Ferdy Sambo untuk pertama kalinya muncul di hadapan publik.
Datang penuhi undangan Bareskrim untuk diperiksa.
Di hari yang sama, Kapolri Jenderal Polisi Listyo Sigit Prabowo mengeluarkan pernyataan baru.
Lima personil polisi diperiksa terkait tewasnya Brigadir Yosua.
Mereka yang diperiksa terdiri dari 3 Pati Bintang 1, 5 Kombes, 3 AKBP, 2 Kompol, 7 Pama, dan 5 Bintara.
Serta Tamtama dari Kesatuan Divisi Propam, Polres Jaksel, Polda Metro Jaya, dan Bareskrim.
Kapolri bahkan mengaku 4 dari 25 orang yang diperiksa etik.
Diperiksa di tempat khusus.
Menurutnya, jika dalam proses ditemukan unsur pidana,
Maka harus diproses pidana dan statusnya bisa ikut menjadi tersangka.
Tim Irsus yang dipimpin oleh Irwasum telah memeriksa sampai saat ini 25 personel.
Dan proses masih terus berjalan.
Kita periksa terkait dengan ketidakprofesionalan dalam penanganan TKP.
Dan juga beberapa hal yang kita anggap bahwa itu membuat proses olah TKP.
Dan juga hambatan-hambatan dalam hal penanganan TKP dan penyidikan.
Kita ingin bahwa semuanya bisa berjalan dengan baik.
Masih di hari yang sama, Kapolri juga menerbitkan telegram rahasia TR yang isinya memuat 15 daftar nama personil polisi yang dimutasi.
Orang dimutasi ke pelayanan markas, Yanma Polri, dan 5 orang pindah tugas dan disebut naik jabatan pada divisi Propam.
Dua dari 10 nama yang dimutasi adalah Irjen Ferdy Sambo dan Brigjen Hendra Kurniawan yang dimutasi sebagai perwira tinggi di Yanma.
sementara irjen syahardian tono yang sebelumnya berada di polri yang diperiksa sebagai periwira tinggi di yanma polri
Tono yang sebelumnya menjabat sebagai Wakabareskrim diangkat dalam jabatan baru sebagai Kadiv Propam Polri menggantikan Ferdy Sambo.
Brigjen Anggoro Sukartono yang sebelumnya menjabat sebagai Waprov di Propam Polri diangkat menjabat sebagai Karo Paminal Divisi Propam Polri menggantikan posisi Brigjen Pol Hendra Kurniawan.
Pihak Bareskrim mengusut tiga perkara terkait tewasnya Brigadir Yosua, yakni dugaan pembunuhan terhadap Yosua, dugaan pelecehan, dan dugaan ancaman pembunuhan.
pada tiga agustus dua ribu dua puluh dua berita terkini mengunjungi periwira tinggi di yanma polri

Bharada E disangkakan pasal 338 junto pasal 55 dan 56 mengatur soal pembunuhan dengan sengaja.
Kabareskrim Komjen Agus Andrianto mengatakan, karena masih dalam rangkaian proses pendalaman pemeriksaan, penyidik tidak menjerat Eliezer dengan pasal 340 tentang pembunuhan berencana.
Satu orang sudah ditetapkan sebagai tersangka, rekan-rekan sudah mengetahui bahwa sangkaan pasal yang diterapkan.
Adalah 338 Yundo 55 Yundo 56.
Artinya bahwa kenapa tidak diterapkan 345?
Karena ini masih rangkaian proses pendalaman dari temuan-temuan selama pemeriksaan oleh tim khusus yang dilakukan.
Sehingga tadi sudah disampaikan oleh Bapak Kapolri bahwa 25 personel dari Propam, kemudian dari Bareskrim, ada yang dari Polres dan Polda.
Metro Jaya sudah menjalani proses pemeriksaan oleh tim Irsus.
Masuk akhir pekan 6 Agustus 2022, ada kabar terbaru yang mengejutkan.
Kuasa hukum bagi Bharada E, Andreas Nahot Silitonga, datang ke Bareskrim dan mengaku mengundurkan diri.
Namun dia tidak memberikan alasan rinci terkait pengunduran dirinya tersebut.
Karena kami sangat menghargai hak-hak hukum dari setiap pihak yang terlibat di dalam perkara ini.
Dan terlebih kami sangat menghargai proses hukum yang sedang dilakukan oleh Bareskrim Mabes Polri.
Sudah satu bulan, Brigadir Yosua dilaporkan tewas sejak 8 Juli lalu.
Dalam perjalanan proses penanganannya, sejauh ini 43 orang saksi sudah diperiksa.
Satu di antaranya, yakni Bharada E, ditetapkan menjadi tersangka.
Selain meminta keterangan Irjen Pol Ferdy Sambo, Polri juga periksa etik 25 personilnya.
Yang diduga melanggar aturan profesional kepolisian, menghambat penanganan TKP, dan proses penyidikan.
Banyak pihak menilai penanganan kasus ini masih menyisakan banyak tanda tanya.
Sejumlah kejanggalan dari kematian Brigadir Yosua disampaikan pihak keluarga.
Di antaranya tekanan untuk tidak membuka peti jenazah, ancaman pembunuhan bagi Yosua,
Luka di tubuh Yosua yang dicurigai karena tindak kekerasan.
Serta CCTV di rumah Ferdy Sambo yang mendadak rusak.
Publik masih menunggu kelanjutan kasus ini.
Siapa menyusul menjadi tersangka.
Tim Liputan CNN Indonesia.